Saya bukannya mau nangkep ibu.
Cuman kalau emang didengar sama orang-orang sini gimana, Bu?
Semua warga di sini nggak tahu agama.
Panggil aja Mas.
Kamu lihat gak?
Sebenarnya aku beli kalung ini untuk Yulia.
Tapi setelah aku pikir-pikir lagi.
Kamu lebih cocok deh, soalnya kamu lebih cantik.
Makasih ya, Mas Farhan.
Kalungnya bagus banget.
Kalung ini kalau dijual pasti mahal.

Utang gue bakal lunas semua nih.
Aku pengen ngajakin kamu ke restoran mahal.
Terus aku pengen beliin apa aja.
Semuanya aku beliin.
Iya, serius. Masa aku bohong sih sama kamu?
Nanti aku buru-buru pulang.
Setelah pulang aku telepon kamu.
Dari kantor ya.
Ya udah kalau gitu aku berangkat kerja ya.
Udah beberapa hari ini.
Belum nelfon Najwa.
Matiin handphone gimana tapi?
Uang nggak ada.
Masa harus pakai handphone curian?
eh anggi tunggu
Om Alif baik, kamu gimana?
Aku baik kok.
Alhamdulillah.
Saya pamit dulu ya, kerjaan saya udah selesai.
Kalungnya kok mirip sama kalung yang aku pengen ya?
Aku kan pernah minta kalung model kayak gitu ke Mas Farhan.
Kalung kamu pasti dari Mas Farhan, kan?
Ibu jangan asal nuduh ya.
Ini kalung dari ibu saya.
Ibu kamu kan dari desa.
Memangnya ada yang jual ya di desa?
Kalung semahal itu.
Jangan menghina, Bu.
Ibu saya itu jual tanah.
Dan sawahnya dia yang berhektar-hektar di kampung.
Terus beliin saya kalung.
Tumben kamu ke sini. Ada apa, sayang?
Ah, ini Kak.
Tadi Om Alif nitip surat pas aku udah mau pulang dari sekolah.
Surat dari Alif.
Maaf beberapa hari ini abang nggak bisa dihubungi.
Handphone abang rusak.
Dan tolong sampaikan sama Pak Kiai Charlie.
Selaku pimpinan pesantren yang mengutus abang untuk berperang di Kampung Kolai.
Agar bersedia memenuhi kebutuhan abang.
Abang sekarang butuh handphone baru yang paling canggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mau dakwah saja.
Kenapa harus pakai HP canggih?
Siapa tahu Bang Alif itu benar-benar butuh handphone canggih.
Kan biar bisa buat ngerekam kejahatan juga.
Dakwah tidak ribet-ribet harus pakai HP canggih.
Toh dakwahnya aman-aman saja.
Abah, itu zamannya kan beda.
Toh teknologi kan bukan musuhnya agama.
Kalau mengenai Alif, nadanya kamu ada pembelaan banget.
Terus gimana? Abah mau beliin?
Kalau begitu, nih pakai HP Abah saja.
Insya Allah bisa dipakai nelpon, juga bisa dipakai SMS-an.
Kalau mau HP yang canggih, bilang sama dia.
Beli sendiri tentunya dengan uang yang halal.
Ya udah deh kalau gitu.
Yaudah Anggi, kalau gitu ayo kita ke rumah tante dulu ya.
Kita bungkus dulu kadonya.
Iya, Tante, nggak apa-apa.
Kebetulan juga besok aku bakalan ketemu Om Alif lagi.
Habis selesai pulang sekolah.
Yaudah, iya Tante.

Pasti lipstick.
Ini punya si Neta.
Jangan-jangan gara-gara lipstick.

Kamu orang jahat. Pasti.
Dia deh yang ngasih lipstick.

Rabbana hab lana.

Inna qurrata.

Lil muttaqin.
Imama.

Ibu ngaji? Tolong.
Saya bukannya mau nangkep ibu. Cuman kalau emang di
Didengar sama orang.
aku ingin mengakibat ibu
Mana mungkin.
Semua warga di sini nggak tahu agama dan melarang orang mengaji.
Kok kamu malah khawatir sama saya?
Ibu, saya pertama kali ke sini, Bu. Sama perasaannya sama Ibu.
Saya sembunyi-sembunyi, Bu.
Saya bukan dari daerah sini, Bu.
Saya dari pesantren Al-Samali.
Terus gimana ceritanya kamu bisa sampai di sini, Nak?
Ceritanya itu panjang, panjang banget.
Singkat kata, saya di sini diutus sama pesantren Al-Samali untuk bisa membimbing.
warga di sini
Kampung Golai untuk ke jalan yang benar.
saya juga minta
saya juga minta
saya juga minta